Nah, kira-kira bagaimana nih perayaan Hari Kemerdekaan Amerika melalui Skype? Sudah ada warga negara Indonesia di New York, Amerika Serikat, Hanif Wijaya Kusuma.
Oke, baik. Hanif, gimana nih keriaan warga di sana menyambut 4th of July?
Biasanya kan apa sih barbekyuan, hotdog di mana-mana, kembang api. Ceritain.
Mana-mana ya. Iya, biasanya kalau 4th of July mereka tuh ada cook out namanya. Mereka semua makan makan di luar gitu bareng sama keluarga.
Terus sampai biasanya kalau udah gelap baru ada pesta kembang api.
Biasanya setiap kota ada fireworksnya gitu, disubsidi dari pemerintah.
Nah, kebetulan di New York itu terkenal dengan Macy's fireworks-nya. Jadi yang ya, subsidi fireworks-nya itu Macy's.
Ada konsepnya juga gitu.
Hanif, kalau untuk tahun
Ini perayaan apa aja yang sekiranya berbeda dari tahun-tahun sebelumnya?
Katakan ini kan Presiden Trump menyiapkan army, troops, dan semua pertunjukan tank-tank seru-seruan gitu, bagaimana nih?
Ini nggak tahu nih, ini kan baru hari ini ya.
Kan sekarang masih jam 7 di sini di waktu Amerika.
Dan ini baru tahu kalau ini udah di proof bakalan ada parade tank juga ya.
Jadi nggak tahu deh, itu bakal adanya di DC kan.
Jadi banyak orang-orang yang protes juga tuh.
Oh, oke, baiklah.
Bentuk protesnya seperti apa?
Karena menghabiskan anggaran begitu?
Iya, kayaknya begitu seperti itu.
Karena kan udah kayak negara-negara South Korea jadi.
Kalau Hanif sendiri sekarang lagi ada di mana sih?
Di belakang saya lihat udah hiasan-hiasannya khas Amerika banget nih.
Kebenaran itu kayak bir gitu, kaleng bir.
Jadi kayak kan kalau 4 July semuanya berbau-bau bendera Amerika.
Gitu kan, salah satunya hobi ini.
Ini udah keberapa kali nih 4th of July yang keberapa Hanif habiskan di Amerika?
Dan kesan kesannya dari tahun ke tahun seperti apa?
Iya, ini lumayan udah 12 ya berarti.
Tahun saya di Amerika, tinggal di
Kesannya ya sama aja hari-harinya.
Tapi yang pasti 4th of July kan sama kayak 17-an.
Jadi hari libur nasional, jadi long weekend biasanya.
Seruan ngerayain 4th of July apa seruan ngerayain 17 Agustusan di Indonesia?
17-an lebih ramai karena ada pesta rakyatnya itu ya, ada lomba-lombanya lebih ramai.
Kalau July itu lebih ke hangout, chill gitu bareng-bareng.
Makan bareng gitu aja.
Kalau di Indonesia kan seru ya, ada pesta apa, ada lomba apa.
Itu lebih rame.
Nggak ada balap karung ya di 4th of July. Oke lah kalau begitu.
Tidak ada.
Baiklah, Hanif, selamat merayakan 4th of July di sana.
Salam untuk teman-teman Indonesia di sana ya.